Presiden Joko Widodo menegaskan dirinya telah memiliki konsep matang mengenai kabinet untuk kepemimpinannya di periode kedua.
Presiden menyampaikan tidak mempermasalahkan permintaan beberapa partai politik pengusung yang menyebut jumlah kursi yang diminta.
Baik profesional dan juga politisi nantinya akan diberikan porsinya masing-masing.
Presiden juga kembali menegaskan meminta agar partai politik menyerahkan nama-nama pemuda yang bisa dijadikan menteri.
Apa mau minta 10, mau minta 11, mau minta 9, kan nggak apa-apa wong minta.
Mengantongi nama-nama, Pak?
Sudah mengantongi nama-namanya, Pak? Apanya? Oh, sudah, sudahlah, sudah. Berapa?
Kira-kira 60-40 atau 50-50, kira-kira itu. Kriterianya sudah ada, Pak? Iya. Kriteria sudah ada. Apa?
Blueprint untuk kabinet periode kedua dari Pak Jokowi sendiri? Sudah. Kapan, Pak? Diumuminnya kapan, Pak? Secepatnya. Menteri-menteri yang sekarang ada yang
Banyak. Yang muda-muda benar ada, Pak? Hah? Ya nanti dilihatlah, nanti kalau keluar kan dilihat. Yang mudanya lebih banyak dari partai politik atau dari mana? Apanya?
Untuk kalangan muda, kalangan mudanya dari partai politik atau profesional, Pak? Ya, saya minta dari partai juga ada yang muda.
Ada yang dari profesional juga.
Kalau nggak ada dari partai kita cari sendiri.
Profesional, profesional muda sekarang kan banyak banget profesional-profesional muda.
Kan ada sejumlah menteri yang terseret kasus hukum, Pak. Itu mereka akan masuk lagi ke kabinet nggak sih, Pak?
Seperti Menteri Agama, terus Menpora.
Atau jadi pertimbangan, Pak?
Nanti dilihat, semua hal mesti kita pertimbangkan.